Kita ke informasi lain, 10 hari menjelang Hari Raya Idul Fitri, stasiun kereta Senen Jakarta sudah mulai terlihat padat. Para penumpang berniat untuk mudik lebih cepat.
Meski terlihat padat, PT KAI Daerah Operasi 1 menilai kondisi penumpang masih normal.
Menurut data KAI Daop 1 hingga Rabu 12 April, ada sekitar 6.900 penumpang yang berangkat dari Stasiun Senen.
Sementara itu dari Stasiun Gambir, jumlah penumpang tercatat 3.800 orang.
Selama angkutan Lebaran, KAI Daop 1 akan memberangkatkan 1.513 perjalanan kereta jarak jauh.
Jumlah ini sudah termasuk perjalanan kereta tambahan sebanyak 303 kereta.